Tepat pada Rabu 13 Oktober, posisi matahari mencapai titik terdekatnya dengan kota Yogyakarta. Fenomena
Alam tahunan ini mengakibatkan terjadinya hari tanpa bayangan di kota Yogyakarta tepat pada pukul
11.24 menit waktu Indonesia Barat. Namun hari tanpa bayangan di Yogyakarta tidak bisa
Disaksikan secara maksimal akibat matahari tertutup oleh awan. Saya mengerti hari ini.
Emang makin panas. Ini sih cuma ngadem aja di dalam, lagi kerja juga. Fenomena titik kulminasi.
Utama yang diakibatkan oleh posisi matahari berada paling dekat dengan kota Yogyakarta tidak.
Hanya mengakibatkan hari tanpa bayangan saja. Fenomena ini juga menimbulkan suhu panas yang
Lebih tinggi dari biasanya walaupun kota Yogyakarta saat ini sudah mulai memasuki musim hujan. BMKG.
Memperkirakan suhu panas yang melanda Yogyakarta akan mencapai titik tertingginya pada suhu
Derajat Celcius dan akan berlangsung selama seminggu. Suhu udara yang cukup panas ini juga
Dirasakan oleh warga kota Yogyakarta. Pada saat ini wilayah di Yogyakarta sedang mengalami suatu
Peristiwa alam yang sepertinya sebenarnya telah biasa terjadi, yaitu adanya titik kulminasi utama.
Kondisi ini disebabkan oleh adanya gerak.
Semu matahari yang saat ini berada pada titik paling dekat dengan wilayah Yogyakarta.
Menurut Badan Meteorologi dan Geofisika Yogyakarta, fenomena alam titik kulminasi
Utama akan terjadi di Indonesia sampai tanggal 21 Oktober 2021 mendatang. Fenomena
Alam ini akan mengakibatkan hari tanpa bayangan yang juga akan terjadi di Bali.
Nusa Tenggara, Maluku, hingga Papua. Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.